Sebagai pintu gerbang utama kedatangan dan keberangkatan delegasi peserta KTT G20 di Nusa Dua Bali,
Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai akan melakukan penyesuaian operasionalisasi.
Rencananya penyesuaian ini dilakukan pada 12 hingga 18 November.
Hal ini bertujuan mendukung kelancaran penyelenggaraan pertemuan 20 kepala negara di Nusa Dua pada 15 dan 16 November 2020.
Penyesuaian operasionalisasi ini berdasarkan surat edaran Direktur Jenderal Perhubungan Udara Kementerian Perhubungan Nomor 11 Tahun 2020.
Tentang pengaturan operasional penerbangan selama penyelenggaraan KTT Presidensi G20 Indonesia 2022 di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Pihak Angkasa Pura I telah mempersiapkan skenario penyesuaian operasionalisasi bandara.
Yang meliputi pengoperasian di sisi udara dan di sisi darat.
Agar penerbangan komersial selama digelarnya G20 tidak terlalu terganggu.
Angkasa Pura menetapkan jam operasi selama 24 jam.
Sementara itu khusus pada 14 November, penerbangan reguler dibatasi pukul 00.00 sampai 02.00 waktu Indonesia Tengah.
Dan pukul 13 hingga 21 waktu Indonesia Tengah.
Sedangkan pada 17 November pukul 12 sampai 19 waktu Indonesia Tengah.
Konsepnya itu bukan pengurangan, tapi menata ulang.
Jadi yang jelas kita upayakan untuk kegiatan komersial tidak terganggu secara signifikan.
Jadi yang kita lakukan, yang tadinya Bandara I Gusti Ngurah Rai tidak beroperasi 24 jam, kita operasikan 24 jam.
Dan kemudian ground time untuk pesawat reguler domestik ya, yang untuk wide body 105 menit, ya, untuk yang narrow body 40.
45 menit. Ya, jadi sebelumnya kan nggak ada pengaturan seperti
Jadi ini benar-benar pengaturan ground time semuanya kita atur secara baik ya.
Pihak Angkasa Pura juga mengimbau calon pelaku perjalanan udara, khususnya yang akan bepergian pada 14 dan 17 November.
Agar berkoordinasi dengan maskapai penerbangan karena adanya potensi perubahan jadwal penerbangan.
Yang disesuaikan dengan penerbangan delegasi peserta KTT G20.
Nandang Astika, Denpasar.